Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Yang kami hormati dan kami muliakan.
Ketua Komisi 3 DPR RI.
Insinyur Bambang Wuryanto.
Bapak Wakil Ketua Komisi 3.
Bapak Dr. Adis Kadir.
Seluruh mitra dan seluruh rekan-rekan.
Anggota Komisi 3 DPR RI.
Pak Wakapolri dan seluruh pejabat utama Mabes Polri.
Dan seluruh peserta rapat yang saya banggakan.
Tentunya pertama-tama kita panjatkan puji syukur.
Kehadirat Allah SWT.
Hari ini kami diberikan kesempatan.
Untuk bisa menghadiri RDP Komisi 3.
Sebagaimana undangan kepada kami.
Untuk menjelaskan peristiwa yang terjadi di Duren 3.
Oleh karena itu tentunya kami selaku pimpinan Polri.
Mengucapkan terima kasih.
Atas kesempatan yang diberikan kepada kami.
Dan ini juga.
Tentunya disaksikan oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Dan tentunya apa yang kami sampaikan ini akan semakin memperjelas.
Tentang beberapa pertanyaan yang barangkali selama ini masih ada.
Sebelumnya kami laporkan Bapak bahwa kami hadir bersama-sama tim sus.
Dan kami sampaikan bahwa dalam hal penanganan kasus ini.
Jadi itu satu hal yang perlu kami sampaikan.
Yang saya hormati pimpinan Komisi 3 dan seluruh rekan-rekan.
Sebagaimana arahan dari Bapak Presiden beberapa waktu yang lalu.
Bahwa kami diminta untuk mengusut tuntas.
Jangan ada yang ditutup-tutupi.
Ungkap kebenaran apa adanya.
Sehingga jangan sampai menurunkan kepercayaan masyarakat terhadap Polri.
Itu yang paling penting.
Jadi tentunya ini juga menjadi pegangan utama kami.
Karena ini menjadi pertaruhan Polri, marwah Polri.
Untuk bisa mengungkap kasus ini.
Kami juga tentunya selama ini telah berkomunikasi dengan rekan-rekan.
Yang tentunya menanyakan terkait dengan kasus yang terjadi.

Secara sepintas, tapi karena memang ada urutan.
Peristiwa dan juga time.
Penanganan kasus terkait dengan penembakan anggota Polri, Brigadir J.
Awalnya karena ada laporan saudara FS kepada Polres Metro Jakarta Selatan.
Dan Divpropam pada hari Jumat 8 Juli 2025.
Di mana yang bersangkutan melaporkan pada pukul 17.20 terjadi peristiwa tembak-menembak.
Antara Saudara Richard dan Saudara Yosua.
Yang diduga terjadi karena ada pelecehan menurut yang bersangkutan pada saat itu.
Kepada saudara PC oleh saudara J.
Di Duren 3 dengan kronologis bahwa saudara J melakukan pelecehan kepada saudara PC.
Di rumah.
Dinas Duren 3, sehingga mengakibatkan saudara PC berteriak minta tolong.
Didengar oleh saudara Richard dan kemudian pada saat ditegur terjadi tembakan dari saudara J.
Sehingga kemudian terjadi tembak menembak yang mengakibatkan saudara J meninggal dunia.
Peristiwa tersebut berawal ketika saudara PC sampai di rumah Saguling.
Lalu melakukan PCR dan berangkat.
Melakukan isolasi di rumah dinas Duren 3.
Sementara saudara FS akan melakukan satu kegiatan.
Dan pada saat melintas.
Menurut saudara FS, yang bersangkutan.
Ditelepon oleh saudara PC sebanyak 3 kali.
Dan akhirnya saudara FS memerintahkan driver untuk berhenti.
Memundurkan mobil ke Duren 3.
Masuk ke dalam rumah.
Dan menemukan saudara J meninggal.
Melihat hal tersebut, Saudara FS kemudian.
Menanyakan peristiwa yang terjadi dan menjemput saudara PC yang berada di kamar.
Serta memerintahkan kepada saudara Riki atau saudara R untuk mengantar saudara PC ke rumah Saguling.
Ini adalah informasi awal yang disampaikan oleh saudara FS.
Kemudian yang bersangkutan menghubungi beberapa orang.
Salah satunya Kasat Reskrim Polres Jakarta Selatan yang datang hadir pertama di TKP.
Pada saat itu yang bersangkutan dihubungi oleh driver.
Kemudian pukul 17.47 dari Biro Provos Divpropam datang ke TKP karena dihubungi oleh saudara FS.
Kemudian setelah selesai dilakukan pendataan dan pengamanan barang bukti.
Sekitar pukul 19, saksi-saksi yang ada di TKP saat itu.
Kuat, Ricky, Richard dibawa ke kantor Biro Paminal di Propam.
Untuk dilakukan interogasi sehubungan dengan penyelidikan atas dugaan pelanggaran atau penyimpangan dalam pelaksanaan.
Pelaksanaan olah TKP selesai sekitar pukul 19.
Jenazah almarhum diantar ke Rumah Sakit Bhayangkara tingkat 1, Setya Sukanto.
Dengan menggunakan mobil ambulan dengan pengawalan mobil dinas Provos di Propampori.
Dan kendaraan operasional Satreskrim Polres Jakarta Selatan.
Kemudian atas dasar kejadian tersebut,
Dibuatlah dua.
Laporan polisi yang dilaporkan di Polres Jakarta Selatan.
Yaitu LP nomor 368 2022 PKT Polres Jaksel tanggal 8 Juli oleh anggota Polres Metro Jakarta Selatan.
Ini model A terkait dengan dugaan percobaan pembunuhan terhadap saudara RE.
Kemudian LP yang kedua, LPB 1630 di Polres Metro Jakarta Selatan pada tanggal 8 Juli.
Yang dilaporkan oleh saudara PC terkait dengan dugaan perbuatan pelecehan dan ancaman kekerasan di Duren 3.
Selanjutnya sekitar pukul 20.20 jenazah sampai di Rumah Sakit Bayangkara.
Sesuai prosedur, otopsi jenazah memerlukan syarat, yaitu surat administrasi permintaan visum et repertum dari penyidik.
Jenazah sempat transit.
Di ruang jenazah sambil menunggu syarat administrasi tersebut.
Dan operasi atau kegiatan pemeriksaan luar dimulai dari pukul 22.30 dan dilanjutkan dengan pemeriksaan dalam.
Dan berakhir pada hari Sabtu tanggal 9 Juli sekitar pukul
02. Sesuai dengan prosedur, untuk kegiatan otopsi hanya boleh didampingi oleh penyidik dan atau asisten dokter forensik.
Sehingga saat itu.
Saudara Reza selaku adik dari almarhum Brigadir J menunggu pelaksanaan sampai dengan otopsi selesai di luar.
Kemudian pada saat jenazah dimasukkan dalam peti.
Saudara Reza baru melihat jenazah dari Brigadir J.
Kemudian pada tanggal 9 Juli pagi.
Rencana jenazah akan dibawa ke Jambi.
Yang saya hormati seluruh anggota Dewan yang saya muliakan.
Kemudian pada hari Sabtu, tanggal 9 Juli sekitar pukul 11.
Penyidik Polres Metro Jakarta Selatan mendatangi kantor Biro Paminal Divpropam.
Untuk melakukan pembuatan berita acara pemeriksaan saksi-saksi Saudara Richard, Ricky, dan Kuat.
Penyidik mendapatkan intervensi dari personil Biro Paminal di Propampori.
Penyidik hanya diizinkan untuk mengubah format berita acara interogasi.
Yang dilakukan oleh Biro Paminal Divpropam menjadi berita acara pemeriksaan.
Kemudian sekitar pukul 30.
Penyidik bersama saksi diarahkan oleh personal Divpropam untuk melakukan rekonstruksi kejadian di TKP.
Setelah selesai pelaksanaan rekonstruksi, para saksi menuju rumah saudara FS di Saguling.
Personel Biro Paminal Divpropam Polri di saat yang bersamaan.
Menyisir TKP dan memerintahkan untuk mengganti harddisk CCTV yang berada di pos security Duren 3.
Hard disk CCTV ini kemudian diamankan oleh personil Divpropam Polri.
Hari Senin 11 Juli 2022 terdapat informasi bahwa terjadi permasalahan.
Pada saat pengantaran jenazah kepada keluarga almarhum Joshua yang kemudian ini menjadi viral.
Permasalahan tersebut berawal pada hari Sabtu.
Pada saat jenazah.
Brigadir Joshua tiba di rumah keluarga almarhum.
Keluarga sempat tidak diizinkan untuk melihat kondisi jenazah.
Keluarga tidak mau menerima jenazah dan menandatangani berita acara serah terima bila tidak melihat kondisi jenazah.
Akhirnya keluarga diperbolehkan untuk melihat separuh badan ke atas.
keluarga melihat adanya pasar obat ping subscribed abyma misalnya
Luka dan jahitan di wajah almarhum.
Melihat kondisi tersebut,
Keluarga kemudian menjadi histeris.
Keluarga diberikan penjelasan oleh personel Divpropam.
Bahwa almarhum meninggal setelah terlibat tembak-menembak.
Antara Brigadir J dengan Brigadir R dan beberapa RE.
Dan telah ada beberapa hal yang kemudian itu disampaikan secara lebih tertutup.
Saat akan dimakamkan.
Personil Divpropam Polri menolak untuk permintaan keluarga.
Untuk pelaksanaan pemakaman secara kedinasan.
Karena menurut personil di Propam tersebut.
Terdapat syarat yang harus dipenuhi.
Dan dalam hal ini mereka menyatakan ada perbuatan tercela.
Sehingga kemudian tidak dimakamkan secara kedinasan.
Kemudian malam harinya datang personil dari Divpropam Polri.
Yang berpangkat Pati.
Terima kasih.
Brigjen Pol Hendra atau Karopaminal.
Yang menjelaskan dan meminta pada saat itu.
Untuk tidak direkam dengan alasan terkait dengan masalah aib.
Keluarga mendapatkan penjelasan lebih detail.
Sehingga jumlah tembakan dan posisi.
Tembak menembak serta luka-luka yang ada di tubuh jenazah.
Terkait dengan penjelasan tersebut,
Keluarga tidak percaya dengan penjelasan yang telah diberikan oleh personil Divpropam Polri tersebut.
Beberapa hal kemudian ditanyakan.
Antara lain masalah CCTV yang ada di tempat kejadian.
Kemudian hal-hal yang dirasa janggal.
Kemudian terkait dengan barang-barang.

Dan kejanggalan-kejanggalan ini kemudian viral di media.
Dan mendapatkan perhatian publik.
Juli Karopenmas melakukan konferensi pers.
Terkait dengan peristiwa meninggalnya almarhum Joshua.
Saat itu Karopenmas terkesan kurang menguasai materi.
Karena mendapatkan bahan informasi yang tidak utuh.
Dan telah direkayasa oleh personil Divpropam Polri.
Hal ini mengakibatkan publik semakin bertanya-tanya.
Dan muncul banyak pemberitaan mengenai kejanggalan terhadap almarhum Joshua.
Tanggal 12 Juli, Kapolres Metro Jakarta Selatan.
Melakukan konferensi pers terkait dengan penanganan perkara yang lebih lengkap.

Metro Jakarta Selatan melakukan olah TKP.
Dan melakukan pemeriksaan terhadap 4 orang saksi di TKP.
Namun, olah TKP dan pemeriksaan yang dilakukan oleh Polres Metro Jakarta Selatan.
Telah mendapatkan intervensi dari saudara FS.
Sehingga proses penyidikan dan olah TKP yang dilaksanakan.
Menjadi tidak profesional.
Narasi yang disampaikan oleh Kapolres secara umum menjelaskan bahwa penanganan peristiwa di Duren 3.
Telah sesuai dengan prosedur dan kronologis.
Diawali dengan terjadinya pelecehan terhadap saudara P.
Sehingga kemudian terjadi hal-hal yang seperti tadi saya sampaikan.
Di mana kemudian Kapolres juga menjelaskan hasil otopsi sementara.
Saat itu disampaikan ada perkenaan 7 luka tembak masuk dan 6 luka tembak keluar.
Tentunya hal ini juga menjadi pertanyaan.
Karena apa yang disampaikan oleh Kapolres tersebut tentunya terlalu cepat mengambil kesimpulan.
Dan kemudian didapati bahwa Kapolres datang terlambat pada saat ke TKP.
Dengan adanya hal-hal tersebut dan kejanggalan-kejanggalan yang ada,
Maka pada saat itu kami membentuk tim sus.
Dengan surat perintah nomor Sprint 5647 tanggal 12 Juli.
Di mana tim sus ini terdiri dari Wakapolri, Bapak Irwasum, Kabareskrim,
Kabik ASDM, Kadif Humas, Kapus Dokes.
Irwin 5, Dirpidum Bareskrim, Kapus Lapor, Dirkamnek, Baintelkam.
Karo Waprov, Kadiftik, Wa Irwasum, Wakabareskrim selaku Sekretariat Tim Anef.
Sesuai dengan arahan saya pada saat pembentukan tim sus.
Tim ini akan mengungkap peristiwa yang terjadi sesuai fakta, objektif, transparan, dan akuntabel.
Tentunya dengan berpedoman pada kaidah.
Kaedah penyidikan dan penyelidikan dan scientific crime investigation dalam prinsip-prinsip hak asasi manusia agar peristiwa ini betul-betul menjadi terang.
Terkait dengan pelaksanaan olah TKP, pendalaman, pemeriksaan internal, penyelidikan, penyidikan.
Dan rapat-rapat yang melibatkan satuan kerja terkait.
Saya ingin memastikan bahwa upaya yang dilakukan oleh tim Sus Polri bebas dari kepentingan pihak-pihak terkait.
Demi menegakkan keadilan dan bisa memberikan asistensi secara berjenjang.
Saat itu kasus masih ditangani Polres Metro Jakarta Selatan dan mendapatkan asistensi dari Polda Metro.
Dan juga Bareskrim, sehingga kita harapkan dapat saling dukung di dalam pelaksanaan penyidikan.
Kita juga melibatkan Kompolnas dan Komnas HAM pada saat itu untuk bisa melaksanakan investigasi.
Ini juga.
Bagian dari komitmen kita, komitmen Polri, agar penanganan kasus ini betul-betul transparan.
Akuntabel, dan siap untuk mengungkap secara terang benderang peristiwa yang terjadi tanpa ada yang ditutup-tutupi.
Kemudian berdasarkan kesepakatan, Komnas HAM memutuskan untuk melakukan penyelidikan secara independen.
Untuk mempertahankan asas imparsial.
kami juga berkomitmen
pada saat ini kami juga berkomitmen
Kami juga berkomitmen.
Pada saat itu memberikan akses seluas-luasnya bagi Komnas HAM untuk melakukan pengawasan pengujian.
Dan pemeriksaan terkait peristiwa penembakan yang terjadi di Duren 3.
Saat ini tentunya investigasi oleh Komnas HAM masih terus berjalan.
Sedangkan dari tim sus saat ini juga terus melanjutkan proses penyidikan.
Yang saat ini sudah.
Hampir selesai dan kemudian juga melanjutkan proses pemeriksaan dan mempersiapkan sidang kode etik.
Tim sus terdiri dari Bareskrim, Pusinafis, dan Puslabfor melakukan pengawasan dan pendalaman.
Dengan berangkat dari olah TKP dengan metode Scientific Crime Investigation.
Meliputi mulai dari olah TKP, uji balistik metalurgi, uji biologi,
Kimia forensik dan uji digital forensik yang dilakukan oleh Puslabfor Bareskrim Polri.
Biometric identification oleh Pusinafis, serta tentunya tindakan-tindakan ilmiah lainnya.
Analisa sementara yang ditarik dari hasil olah TKP tersebut pada waktu itu.
Utamanya adalah sudut tembakan dan arah tembakan yang tidak sesuai dengan penjelasan keterangan awal.
Namun berasal dari satu titik atau sumber.
Untuk meyakinkan TKP.
Dilakukan olah TKP ulang pada saat bersamaan karena adanya perbedaan pendapat.
Terkait dengan peristiwa yang terjadi.
Di mana di dalam proses tersebut terdapat intervensi dan pengaburan kejadian.
Oleh beberapa oknum personil di Propampori terhadap personil tim sus yang melakukan olah TKP.
Selanjutnya Polri dalam hal ini tim sus juga mendapatkan laporan.
Dari kuasa hukum almarhum Joshua.
Dengan LPB 386 tahun 2022 bulan 7 Bareskrim Polri tanggal 18 Juli.
Terkait dengan dugaan pembunuhan dan atau pembunuhan berencana.
Dan atau penganiayaan berat terhadap almarhum Joshua.
Setelah adanya laporan polisi ini,
Tim sus melakukan penyidikan tindak pidana kasus Duren 3 secara pro justisia.
Dengan adanya perkembangan hasil pendalaman dan laporan.
Adanya masukan-masukan dan laporan dari penyidik, civil society.
Beberapa masukan dari senior Polri, rekan-rekan dari DPR, dan juga masyarakat.
Bahwa independensi dan objektivitas Polri dalam penanganan perkara ini diragukan.
Karena saudara FS saat itu masih menjabat sebagai Kadif Propam.
Oleh karena itu pada hari Senin tanggal 18 Juli.
Saya mengambil kebijakan saat itu untuk menonaktifkan jabatan Kadiv Propam Polri.
Pada tanggal 20 Juli.
Kami juga menonaktifkan Karopaminal Polri dan Kapolres Metro Jakarta Selatan.
Harapan kami pencopotan saat itu bisa membuat proses penyidikan menjadi jauh lebih objektif.
Kami juga membuka ruang pada saat itu terkait dengan adanya permintaan ekshumasi jenazah Joshua.
Oleh keluarga korban yang dilakukan oleh dokter independen.
Dan saat itu permintaan tersebut secara resmi kami kirimkan.
Dan ekshumasi dilaksanakan pada tanggal 27 Juli oleh Persatuan.
Dokter Forensik Indonesia yang terdiri dari 8 dokter.
Dengan didampingi Komnas HAM dan Kompolnas.
Di mana 8 dokter tersebut terdiri dari Profesor Dr. Agus dari UI.
Kemudian Ketua Umum PP PDFI Dr. Ade Firmansyah.
Dan diikuti oleh beberapa anggota dari beberapa rumah sakit.
Yang tentunya ini menunjukkan independensi dari Persatuan Dokter Forensik.
Yang melaksanakan kegiatan ekshumasi ulang.
Keterbukaan ini tentunya merupakan bagian kami.
Upaya kami untuk menunjukkan bahwa Polri transparan dalam hal ini.
Alhamdulillah, pada hari Senin, tanggal 22 Agustus yang lalu.
Perhimpunan Dokter Forensik telah menyampaikan laporan hasil ekshumasi.
Yang intinya pada saat rilis tidak ada luka-luka selain luka-luka yang berasal dari senjata api.
Ini tentunya juga menjawab terkait dengan adanya spekulasi liar pada saat itu.
Terkait dengan adanya penyiksaan di jalan dan sebagainya.
Dan tentunya apa yang disampaikan oleh Persatuan Dokter Forensik Indonesia ini.
Memperkuat hasil pelaksanaan otopsi pertama yang telah dilakukan oleh kedokteran forensik Polri.
Selanjutnya, kami juga melakukan pemakaman.
Almarhum Joshua pasca ekshumasi dengan menggunakan tata cara upacara kedinasan.
Kami tentunya mengedepankan asas praduga tak bersalah terhadap peristiwa yang saat itu dilaporkan.
Khususnya terhadap Brigadir Joshua.
Meskipun pada saat itu kami mendapatkan protes dari kuasa hukum Saudara Putri.
Namun pemakaman tersebut tetap kami laksanakan secara dinas.
Kembali kepada perkara yang kami tangani, ada 3 perkara.
Dua di Polres Jakarta Selatan dan satu di Bareskrim Polri.
Di mana kemudian dua laporan polisi yang ada di Polres ditarik dan dilimpahkan ke Polda Metro.
Pada tanggal 19 Juli 2000.
Pada tanggal 22 Juli, PMJ melakukan prarekonstruksi di Aula BPMJ.
Dengan didasari CCTV di rumah pribadi Saguling yang ditemukan oleh mereka dan sekitar TKP Duren 3.
Dengan berita acara pemeriksaan yang telah dilakukan oleh Metro Jaya.
Berdasarkan hasil analisa penyidik Polda Metro Jaya.
Saat itu penjelasannya saudara FS tidak di TKP.
Selanjutnya, pada tanggal 23 Juli dilakukan olah TKP gabungan Polda Metro dan Bareskrim.
Untuk melihat kesesuaian hasil prarekonstruksi.
Hasil olah TKP ini menunjukkan inkonsistensi.
Keterangan-keterangan dari prarekonstruksi yang dikumpulkan oleh penyidik Polda Metro Jaya.
Seperti arah tembakan yang menyebar dan sudut tembakan yang tidak sesuai dengan posisi para pihak yang terlibat.
Seminggu setelah pembentukan tim sus, tepatnya pada tanggal 21 dan 23 Juli.
Saya memimpin rapat Anef Timsus dengan mengundang satuan kerja terkait, yaitu Divpropam.
Kemudian saat itu lapor.
Barreskrim, penyidik Polres Jakarta Selatan, Polda Metro, Pusdokes, dan Puslabfor.
Serta Inafis untuk mengetahui perkembangan pemeriksaan yang sudah berjalan.
Hasil rapat mengungkapkan adanya hambatan-hambatan penyidikan terkait adanya intimidasi.
Tekanan, intervensi, upaya mengaburkan fakta, dan menghilangkan barang bukti.
Yang dilakukan oleh beberapa oknum personel di Propam.